Terima kasih Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Surabaya masih menjadi salah satu barometer musik di Indonesia.
Selama 2 hari kemarin, Kota Pahlawan diguncang ratusan musisi jazz dalam Jazz Traffic Festival 2016.
Festival semakin seru saat musisi lawas dan musik rock berkolaborasi menampilkan aransemen yang memukau.
Jazz Traffic Festival 2016 kembali digelar di Surabaya.
Sekitar 200 artis ikut menyemarakan event tahunan ini.
Seperti tahun-tahun sebelumnya, tiga stage atau tiga panggung disediakan untuk memanjakan para pengunjung.
Tidak hanya musisi jazz lokal, musisi jazz kenamaan tanah air pun ikut menyemarakan festival ini.
Pagelaran semakin terasa istimewa karena juga menampilkan musisi jazz lintas periode.
Dari periode 80-an sampai musisi jazz yang
Tengah populer saat ini.
Jadi akhirnya kita melihat Jazz Traffic Festival 2016.
Ini sungguh-sungguh menampilkan keragaman genre musik.
Baik dia yang bersentuhan langsung dengan jazz maupun dia yang bernuansa jazz.
Tidak hanya musisi jazz saja, festival ini juga mengundang Firza.
Rocker finalis kompetisi bakat menyanyi dengan hitsnya Aku Lelakimu sebagai pembuka.
Membuat penonton yang penuh sesak langsung histeris, larut dan ikut bernyanyi bersama.

musisi jazz tersebut memiliki kekuatan yang sangat menarik
Panggung semakin panas saat lagu milik Dewa 19 dibawakan dengan aransemen rock.
Jazz Traffic Festival juga menampilkan sejumlah musisi muda dengan aliran jazz modern.
Seperti halnya dua drum yang membawakan 8 lagu.
Band dengan konsep utamanya menciptakan harmoni dengan dua set drum ini.
Mendapat sambutan meriah dari para penonton.

jadi kita bisa menikmati
jadi kita bisa menikmati
sebenarnya ya banyak anak mudanya juga
Sebelumnya ya, banyak anak mudanya juga.
Jadi jazz bukan lagi kalangan yang tua-tua.
Sekarang udah mencakup anak-anak muda juga.
Gitu, seru banget.
Dan harapannya semoga Jazz Traffic tahun depan semakin sukses lagi kayak sekarang gitu. Dan
Tidak hanya itu, penonton juga dihibur dengan penampilan band jazz populer Malik and Essentials.
Selama penampilannya, para penonton juga tidak mau berhenti bergoyang.
Bahkan sebagai apresiasi terhadap warga Surabaya.
Band ini juga mengajak penonton naik ke atas panggung.
Dan ikut bernyanyi serta.

Penonton semakin larut saat Glenn Fredly tampil sebagai pamungkas dari festival ini.
suasana mellow sangat terasa saat glenn memainkan lagu lagu hitsnya seperti you are my everything
suasana mellow sangat terasa saat glenn memainkan lagu lagu hitsnya seperti you are my everything
Meskipun jadwal manggungnya sudah larut malam.
Tetapi penonton tetap setia menunggu Glenn mengeluarkan suara khasnya.
Dengan lirik yang bercerita tentang cinta.